Sejumlah warga saling dorong saat berebut uang yang ditebar seorang donatur.
Di kawasan Kampung Pemulung, Kelurahan Pondokopi,
Kecamatan Durensawit, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Bahkan seorang ibu dan anaknya terjatuh dan terinjak saat warga saling berebut.
Pembagian daging kurban dan uang tunai yang semula tertib berujung ricuh.
Lantaran beberapa warga berkali-kali menyerobot antrean.
Pembagian daging kurban dan uang tunai ini dilakukan di kawasan
Kampung Pemulung untuk membantu warga memenuhi kebutuhan hidup.
Petugas dari Pelayanan Pengawasan dan Pengendalian Sosial Suku Dinas Sosial Jakarta Utara menangkap manusia silver di kawasan Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara, Selasa sore. Saat ditangkap, pria ini merengek minta dilepaskan. Dirinya mengaku menjadi manusia silver karena belum mendapatkan pekerjaan dan harus menghidupi anak dan istrinya. Pak, saya kayak gini karena saya punya anak istri. Saya belum kerja. Kalau saya dapat kerjaan, saya juga nggak bakal kayak gini, Pak. Demi Allah Lolo nih, saya kalau nggak percaya Bapak ke rumah saya, Bapak tahu biar tahu. Rumah di mana? Rumah saya Tanjung Priok. Petugas juga menangkap dua wanita yang membawa balita saat meminta-minta di kawasan yang sama. Namun salah satu wanita berhasil melarikan
Diri saat petugas lengah. PMKS yang terjaring lalu dibawa petugas ke Panti Sosial Jakarta Utara untuk dilakukan pembinaan. Ratusan warga Kalimanggis, Bekasi, Jawa Barat.
Selasa sore melakukan aksi demo Jalan Tol Jatikarya 2 Kota Bekasi, Jawa Barat.
Warga menutup separuh jalan tol dengan membakar ban bekas.
Warga sempat terlibat kericuhan dengan petugas keamanan tol.
Yang membuka separuh jalan tersebut.
Akibat demo ini arus lalu lintas mengalami kemacetan.
Aksi ini merupakan bentuk kekecewaan warga.
Karena lahan seluas 4,2 hektar milik para ahli waris.
Yang tak kunjung dibayar oleh pihak kontraktor.
Tim Liputan CNN Indonesia.